Itu semua cuma berita palsu.
Saya rugi besar dong.
Aduh, aduh, ini gimana ini?
Mau untung kok malah jadi buntung sih.
Aduh, ini gimana nih?
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Jeng Emi harus ganti rugi modiste saya. Ya kan, Pak?
Bu Emi harus mengganti rugi dari awal.
Sampai jadi modistenya Bu Ranti.
Cingan ku aing lah.
Duaan, duaan.
Pak Rete, itu kan?
Nyalain kipasnya buruan.
Tangkap. Ya sekarang masa tahun depan. Cepetan.
kamu tuh kayaknya bukan orang sini deh
Kayaknya bukan orang sini deh. Kayaknya bukan orang sini deh, Bu.
Eh, ngaku, kamu siapa?
Aduh, jadi kedoknya sudah terbongkar.
Ada apakah gerangan ini?
Jelasin gak? Selepet sih aku saya.
Dapat info dari mana, Jeng?
Dari teman saya yang bekerja di proyek jalan tol.
Kampung bakal banyak yang kegusur.
Kemungkinan kampung kita nih bakal kena kegusur juga.
Jeng, jangan sedih dong.
Siapa yang sedih? Saya emang gak sedih.
Saya justru dapat ide.
Saya bakal dapat untung besar kali ini.
Mas, Mas mau uang?
Bisa kita bicara sebentar?
Santai, Bang, emang udah biasa.
Dia mah jeung Emi mah kitu jelemana.
Kemarin juga tukang bakso dipanggil, ditanyain, "Bang, ada minyak apa enggak?"
Abis itu abangnya disuruh pergi lagi.
Udah belanja aja, belanja aja.
Siram.
Lepas atuh.
Siram.
Siram. Cepat air.
Masih banyak.
Pulang.
Ya, kalian boleh nggak percaya sama saya.
Tapi kejadian yang menimpa Bu Ranti.
Itu bisa jadi pelajaran buat kita.
Jadi Jeng Emi teh sengaja ngebakar modiste saya.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Saya minta ganti rugi.
Selepet saya ku saya.
Ganti rugi gak?
Isu yang katanya desa kita ini bakal digusur.
Itu semuanya adalah hosip belaka.
Hoax. Berita bohong. Berita burung.
Hisu ya Pak RT.
Tisu yang benar.
Ah, betul kan, Hansip?
Jadi masalah penggusuran yang mau dibangun tol itu.
Itu tuh cuma hoak.
Ternyata yang mau dibangun digusur buat jalan tol itu.
Bukan kampung sini, kampung sebelah.
Jadi itu semua cuma berita palsu.
Saya rugi besar dong.
Aduh, aduh, ini gimana ini?
Mau untung kok malah jadi buntung.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Jeng Emi harus ganti rugi modiste saya. Ya kan, Pak RT?
Sebagai hukumannya, Bu Emi harus mengganti rugi dari awal.
Sampai jadi modistenya Bu Ranti.
Setelah itu Bu Emi dihukum sosial, yaitu dengan bekerja bakti.
Selama 15 tahun.
Lama amat.
Itu namanya hukuman sosial.
Daripada dia dihukum penjara.
Mendingan kerja bakti selama 15 tahun gimana?
Iya, benar, benar.
Baik, Bu Ranti.
Dihukum kok seneng ya, gimana sih?
Itu bukan senang, Pak Rete, itu dia lagi sedih.
Yang senang itu saya karena berarti saya punya modiste baru.
Mami punya murid baru.
eh pak rt
Apaan sih? Ini ada anak saya tau gak?
Memberikan contoh yang tidak baik sama anak-anak.
Main peluk-peluk aja.
Nanti dong kalau udah sepi.
Terbawa suasana, terbawa.
Jangan GR, jangan GR, jangan GR.
Kasihan banget sendirian ya wes.
Ini sekarang aku aja yang peluk ya.
Ntar kulitnya nempel lagi ke saya.
Mentang-mentang kemarin berdua ketahuan nih.
Jangan gitu, Bu.
Itu salah paham.
Kemarin tuh yang goyang-goyang pohon itu tuh bukan aku.
Aku tuh cuma ngumpet aja, Pak RT.
Belakang. Ngaku. Ih.
Ini kotoran burung atau bukan ya?
Nggak tahu, Pak Rete.
Apa Pak Rete rasanya? Duren.
Jorok banget sih Om RT.
Lagian sih Pak Rete pakai dicobain.
Dicocol nasi hangat kira Pak Rete enak.
Pantesan dari tadi di sampingku tuh kayak bau-bau apa gitu.
Bau, hidung lu deket mulut.